Proyek jalan tol penghubung Bekasi Jakarta pertama kali digagas di era pemerintahan Presiden Soeharto pada tahun 19.
Ruas jalan tol Becakayu diklaim dapat mempersingkat waktu selama 30 menit.
Peresmian jalan tol tersebut oleh Presiden Jokowi menjadi akhir perjalanan panjang pembangunan tol yang sempat mangkrak selama 16 tahun.
Pembangunan Jalan Tol Bekasi Cawang Kampung Melayu kembali dilanjutkan Oktober 2014 setelah mangkrak 16 tahun sejak 19.
Rencana pembangunan jalan tol tersebut digulirkan dengan tujuan mengurangi kemacetan di jalur Bekasi-Jakarta.
PT Kresna Kusuma Diandra Marga merupakan patungan 4 perusahaan yang menjadi investor jalan tol Becakayu yang mendapatkan hak pengelolaan ruas tol ini.
Tahun 1998, Indonesia didera krisis moneter yang memporak-porandakan berbagai aspek ekonomi di tanah air.
Proyek jalan tol ini pun ikut terkena imbasnya hingga akhirnya mangkrak.
Akhirnya pada Oktober 2014, Badan Usaha Milik Negara Sektor Konstruksi PT Waskita Karya lewat usahanya PT Waskita Toll Road.
Mengambil alih sebagian besar saham Badan Usaha Jalan Tol atau pengelola Jalan Tol Becakayu.

Presiden Jokowi meresmikan jalan tol Becakayu pada 3 November 2017.
Dengan beroperasinya tol sepanjang 23,8 km ini, pemerintah berharap kemacetan yang kerap terjadi di Jalan Raya Kalimalang dan Jalan Tol Jakarta Cikampek dapat berkurang.
Ini sudah dipakai, besok langsung dipakai, yang lain langsung di.
Supaya PT juga dapat pemasukan. Kenapa?
Segera dibuka setiap ruas karena supaya dapat pemasukan sehingga yang lain-lain bisa dijalani.
Untuk ruas dua yang lain kan belum ada tanahnya, Pak.
Enggak, enggak, saya kira kita jalan terus.
Percayalah, kita ikuti terus ini.
Dulu pada nggak percaya 3 tahun yang lalu bahwa ini rampung kan udah.
Mantan Gubernur DKI Jakarta ini turun langsung ke lokasi dan meminta agar pembangunan tol Becakayu selesai sesuai target.
Dan keberadaan jalan tol ini juga bisa menambah kapasitas jalan.
Dan pilihan pengguna jalan.
Astri Adi Putranto, CNN Indonesia.